Yerusalem bukan hanya sekedar wilayah di bingkai garis batas. Yerusalem adalah tanah suci tiga agama, Islam, Kristen, dan Yahudi.
Dengan keputusan Trump seakan membangun kekhawatiran baru bahwa Yerusalem kini di bawah hegemoni Israel.
Ironi Yerusalem, kota yang menjadi simbol perdamaian, menjadi tema editorial view kita pada hari ini.
Dan untuk membahasnya kita sudah bersama dengan Dewan Redaksi CNN Indonesia dan Mbak Desi Anwar.
Mbak Desi, selamat siang.
Kita bicara mengenai keputusan Trump yang lagi-lagi ini mendapat sorotan internasional melawan resolusi PBB.
Kalau dari redaksi kita, Mbak Desi, CNN Indonesia, bagaimana kita melihat foreign policy Trump kali ini?
Ya, sebenarnya kan ini kita pasti tentang ya semua.
Karena ini kan melanggar resolusi PBB menentang yang namanya Peace Agreement di Oslo pada tahun 19.
Dan ini sudah disepakati oleh seluruh dunia.
Oleh sebab itu kecaman bertubi-tubi datang, bahkan dari negara China pun mengatakan tidak setuju.
Dan Rusia pun menyatakan ini sangat mengkhawatirkan.
Nah, yang saya lihat itu sebenarnya ini kalau keluar dari Trump tidak terlalu mengagetkan.
Ini sangat konsisten dengan kepribadiannya dan dengan sikap politisnya.
Kalau kita lihat pada masa kampanyenya dia sudah memberikan pengakuan itu.
Dan akan menjanjikan pengakuan itu ketika dia menjadi presiden.
Dan ditepati kemarin ya.
Dan ini merupakan janji kampanye yang ditepati.
Momentum ini saya lihat ini saat ini yang namanya Presiden Trump itu setelah lebih dari satu tahun ya ternyata popularitasnya itu tidak meningkat.
Kedua, dari segi banyak sekali hal-hal yang menjadi kontroversi.
Misalnya hubungan dengan Rusia ketika masa kampanye.
Dan kemudian sekarang ini banyak sekali petinggi dari partai-partai Republikannya itu yang kena kasus pelecehan seksual.
Dan ini seolah olah ya bisa saja bagi dia momentum untuk meraih kembali basisnya.
Dan basisnya ini yang sayap kanannya, namanya Evangelical Christian.
Jadi ini sebenarnya keputusan politis dari dia.
Kedua, ini sangat konsisten dari yang selama ini dia katakan ingin berbeda dari presiden-presiden sebelumnya.
Dia ingin kelihatan berhasil.
Dan dia katakan bahwa selama ini berapa Presiden Amerika Serikat tidak berhasil dalam menyelesaikan.
Sebagai Amerika Serikat itu sponsor penting dalam perdamaian.
Termasuk konflik di Timur Tengah begitu?
Selama ini Amerika Serikat itu memainkan peran yang sangat penting.
Oleh sebab itu Presiden Amerika itu selalu berhati-hati.
Walaupun Kongres Amerika Serikat sejak tahun 95 mengatakan ada pengakuan terhadap Yerusalem itu sebagai ibu kota dari Israel.
Tapi tidak pernah dilaksanakan.
Selalu setiap 6 bulan dikatakan ini di waiver lah istilahnya.
Tapi kali ini Presiden Trump merasa bahwa kan sudah tidak berhasil upaya-upaya sebelumnya.
Saya Donald Trump akan memastikan.
Ada cara-cara lain untuk supaya peace ini berhasil.
Jadi ini lebih ke kepentingan diri sendirinya.
Ketiga, kita sudah melihat kalau menyikapi masalah internasional.
Ini sangat konsisten dengan karakternya.
Misalnya Paris Agreement.
Itu Indonesia pun kan kita sudah meratifikasi.
Yang dia akhirnya mencabut kembali.
Ya, dia menentang.
Misalnya persetujuan terhadap nuklir.
Itu dia sendiri mengatakan tidak setuju.
Jadi menurut saya ini sangat konsisten.
Jadi dia mengubah semua kebijakan luar negeri dari Amerika Serikat yang pernah dilakukan oleh presiden sebelumnya begitu?
Dan saya lihat karena dia juga sebenarnya kan tidak terlalu memiliki kepahaman ya terhadap situasi dunia ini.
Ini yang membuat kepala-kepala dunia itu selalu frustrasi.
Dalam forum forum internasional itu dia memperlihatkan bahwa dia sebenarnya tidak tahu apa yang terjadi.
Oh ya, ada salah satu lagi.
Ketika dia berkampanye.
Ya, kita sudah ketahui bahwa para pendukung Republik itu banyak juga yang lobby.
Nah, salah satu yang memberikan dia dukungan sangat keras.
Ketika pilpres ya Pak?
Adalah seorang kaya yang sangat pro Israel.
Yang memberikan dana kepada dia.
Dan tapi ingin memaksakan dia supaya ada pengakuan itu terhadap.
Oke, lagi-lagi ini berarti keputusan politik ya, Mbak?
Keputusan sangat politis.
Tidak ada hubungannya dengan diplomasi.
Keputusan politik dari Donald Trump, Mbak Desi.
Apa kemudian saat ini dunia sudah mulai bereaksi?
Ada demonstrasi di mana-mana.
Tentu ini akan berdampak, Mbak Desi, terhadap konstelasi politik dan juga keamanan internasional.
Bagaimana ini Mbak Desi?
Ya, ini pasti ya, karena ya kita lihat harus bergerak mau tidak mau.
Karena ini telah jelas melanggar resolusi PBB.
Langgar undang undang internasional.
Dan kalau tidak salah Oki juga akan bertemu.
Dan bahkan Bolivia ya, negara yang ini merasa bahwa perlu dilakukan.
Ini pasti akan, ya sekarang saja kita sudah lihat Hamas mengatakan bahwa akan melakukan intifada.
Ya, jadi pasti ini bisa mengipaslah aksi-aksi ekstrim dan kekerasan yang selama ini merupakan ciri khas dari Timur Tengah.
Tapi yang saya lihat yang menarik ini adalah posisi Arab Saudi.
Karena kita ingat waktu Donald Trump sebagai presiden berkunjung ke negara Arab Saudi.
Dia dijamu begitu wah dan seolah olah berteman.
Hubungan diplomatik yang sangat.
Ya, dengan Bin Salman dan juga dengan Mesir.
Sehingga mungkin ini juga yang membuat itu berani.
Karena sekarang ini sebenarnya perbincangan mengenai perdamaian ini sudah cukup terlena beberapa tahun ini.
Karena di situ ada masalah ISIS, ya, Syria dan lain sebagainya.
Di situ ada ketakutan Arab Saudi dan juga Israel terhadap semakin kuatnya Irak.
Dan banyaklah macam-macam perang di Yemen.
Dan keadaan di Irak ya.
Sehingga mungkin selama ini justru kita tidak mendengar terlalu besar mengenai apa ya selanjutnya dari proses perdamaian di Palestina.
Karena tertutup dengan isu-isu yang lain. Dengan isu-isu yang lain.
Dan salah satu yang paling ditakuti oleh negara-negara seperti Arab Saudi dan kawan-kawannya, termasuk tentu saja Amerika Serikat.
Itu adalah dengan kekuatan Irak yang semakin meningkat.
Pada zaman Presiden Obama.
Dia itu sangat dianggap oleh Presiden Israel.
Benjamin Netanyahu itu wah paling tidak suka.
Karena dianggap mendukung Irak, meninggalkan Israel.
Sementara Presiden Israel melihat bahwa wah, ini Donald Trump ini adalah temannya dan memberikan angin kepada dia.
Sehingga kita melihat ya reaksinya itu begitu senang.
Nah, ini pasti akan memicu.
Ya, kita harapkan tidak ya.
Di sini kan bukan saja masalah Timur Tengah.
Tapi di sini ada masalah agama juga.
Ini Mbak Desi, kita bicara masalah agama.
Tentu meskipun ini adalah sebenarnya konflik wilayah.
Tapi kemudian irisannya sangat dekat dengan konflik agama.
Di Indonesia sudah mulai banyak.
Tadi kita lihat PBNU bereaksi dan lain sebagainya juga di masyarakat internasional lainnya.
Ini bagaimana Mbak bisa berdampak terhadap perdamaian di Timur Tengah, lagi-lagi kita bicara.
Karena ya selama ini kan kita lihat ya.
Apa pun yang berkaitan dengan agama kan pasti ada.
Kaum kaum ekstrim yang inginlah istilahnya merasa dinodai.
Dan pasti adalah keinginan untuk melakukan kekerasan.
Dan kita sudah.
Ini salah satu yang ditakuti oleh dunia internasional.
Bahwa Donald Trump itu justru ya.
Membuat suasana lebih panas.
Lebih membuat dunia itu lebih chaotic.
Tapi justru memperkeruh.
Walaupun menurut Donald Trump sendiri.
Merasa bahwa selama ini.
Tidak ada hasil.
Namun siapa tahu ini adalah cara-cara terbaru.
Tapi masalahnya ini kan sepihak.
Ini adalah ya.
Mungkin dianggap sebagai agresi.
Sepihak dari Amerika Serikat.
Oleh sebab itu tidak bisa diterima.
Ya, oleh hukum internasional sama sekali.
Nah, saya lihat juga ya mungkin.
Kedutaan Amerika Serikat sekarang mereka sudah mulai was was.
Termasuk di Jakarta ya, Mbak Desi tadi.
Dan termasuk mengkhawatirkan bagi orang Amerika itu sendiri dan pemerintah Amerika Serikat.
Karena kan berarti mereka juga mereka punya pasukan di Amerika, di Timur Tengah.
Mereka punya perwakilan di mana mana.
Ini kan pasti membuat posisi dari warga negara Amerika Serikat juga lebih.
ini ya, lebih Harus lebih was-was lagi.
Jauh lebih was-was dan sangat membahayakan.
Apalagi karena saya katakan tadi ada banyak pasukan Amerika Serikat yang ada di Timur Tengah.
Trump mengklaim bahwa.
Sasaran ya. Ya, nih.
Ini kan Trump mengklaim bahwa kebijakan ini terbaik untuk Amerika Serikat, Israel dan juga Palestina.
Karena melihat mungkin asumsinya adalah tidak ada solusi selama ini puluhan tahun perebutan kota Yerusalem.
Nah, kalau kemudian kita bicara tarik ke PBB, apa yang kemudian harus dilakukan PBB, Mbak?
Menyikapi keputusan Trump ini, apalagi lagi-lagi Yerusalem.
Masih menjadi perebutan antara Israel dan juga Palestina.
Selama ini untuk proses perdamaian itu Amerika Serikat itu merupakan bagian yang lumayan ya.
Sangat penting ya dari awal sebenarnya penciptaan Israel itu.
Itu peran Amerika Serikat itu diandalkan dan begitu penting ya.
Tapi dengan dilakukan unilateral atau sepihak oleh seorang presiden Amerika Serikat.
Otomatis dianggap Amerika Serikat itu tidak netral.
Sehingga mungkin mendelegitimasi ya ke ini, ke netral.
Dia tidak objektif lagi sehingga tidak layaklah untuk menjadi salah satu sponsor.
Nah, saya lihat mau tidak mau mungkin Eropa harus lebih bergerak dalam hal ini.
Tapi Eropa ya kita lihat seperti negara Prancis, Inggris, mereka kan semua mengecam ya.
Masalahnya selama ini Eropa sendiri mereka di tengah situasi macam-macam.
Yang politik yang tidak menguntungkan bagi mereka di Inggris itu ada Brexit.
Jadi mereka pikirannya juga, nah sekarang lagi negosiasi Brexit.
Jadi sebenarnya pemikiran dunia internasional itu kepada dirinya masing-masing.
Sementara di Jerman ini Angela Merkel sekarang kewalahan untuk ya membuat suatu pemerintahan.
Karena ternyata dukungannya jauh lebih kurang dari yang diharapkan.
Dan ya mungkin Presiden Macron ya bisa lah kita sebagai harapan.
Eropa juga punya masalah internal sendiri.
Masalah politik sendiri.
Dan Timur Tengah itu sendiri memiliki masalah internal.
Kita lihat misalnya negara negara Arab yang memusuhi Qatar.
Memusuhi Qatar karena dianggap mereka mendukung atau ya mendekati diri kepada Irak dan lain sebagainya.
Sehingga mereka juga sebenarnya tidak terlalu mungkin masalah Palestina itu selama ini masuk.
Menjadi concern utama ya.
Masuk ke nomor 5 lah dari prioritas itu sendiri.
Tapi mungkin dengan adanya ucapan sepihak ini oleh Donald Trump bisa mengangkat lagi.
Dan kita harapkan mudah mudahan proses perdamaian ini bisa langsung dipercepat dan ada solusinya yang permanen.
Mbak Desi, kita bergeser ke Oki yang kemudian akan sidang darurat begitu ya.
Kata Presiden Joko Widodo juga mengusulkan seperti

sejauh mana mbak risi menurut mbak risi sendiri

Ini bisa mengambil peran dan bisa memberikan tekanan politik bagi Amerika Serikat?
Nah, ini sangat sulit ya karena selama ini kan ini reaksi dari ucapan Donald Trump.
Tapi kan sebenarnya kan selama ini walaupun ada keinginan untuk menciptakan two state solution ini.
Jadi ada Israel dan Palestina, jadi ada dua negara hidup berdampingan.
Misalnya Palestina, mereka menguasai Gaza.
Dan juga tepi barat dan juga Yerusalem, khususnya Yerusalem Timur lah.
Sementara ibu kota Israel tetap Tel Aviv ya.
Atau paling paling ujungnya itu Yerusalem, ibu kotanya yang bagian barat itu ibu kotanya.
Bukan Israel, yang bagian timur, bagian Palestina itulah.
Tapi sebenarnya selama ini bagian yang Yerusalem ini.
Ini adalah bagian terakhir seharusnya dari proses perdamaian itu.
Tapi ini sudah solusinya seolah olah sudah dilemparkan keluar.
Nah, yang mungkin bisa menyelamatkan adalah perkataan Donald Trump bahwa dia mengatakan Yerusalem.
Tapi tidak mengatakan seluruh Yerusalem.
Karena Rusia juga telah memberikan pengakuan.
Tapi mengatakan waktu itu Yerusalem bagian barat.
Jadi mungkin dari segi diplomasinya ya.
Karena ini harus jalan keluarnya itu lewat diplomasi.
Tidak bisa lewat kekerasan.
Jadi mungkin ini yang masih bisa dinegosiasikan ya.
Mengenai perebutan kota Yerusalem ini.
Kita coba dengarkan dulu Mbak Desi, ini ada pernyataan dari Duta Besar Amerika Serikat untuk Indonesia, Donovan.
Yang memang akan dipanggil begitu oleh Menteri Luar Negeri.
Kita akan lihat bagaimana pernyataan Dubes Amerika terkait dengan kota Yerusalem.
When President Trump announced that the United States recognizes Jerusalem as the capital.
Of Israel and its seat of government yesterday. The
President also publicly.
Reaffirmed that the United States supports the status quo at the holy site.
Of Temple Mount, Mount Haram al-Sharif.
Ketika Presiden Trump mengumumkan bahwa Amerika Serikat mengakui Yerusalem.
Sebagai ibu kota Israel dan kota pemerintahannya.
Presiden Trump juga menegaskan kembali secara publik.
Bahwa Amerika Serikat mendukung status quo.
Situs suci Bukit Kuil atau Haram Al-Sharif.
As the president said in his remarks,
Jerusalem is today and must remain.
di mana orang orang yahudi berdoa di dinding barat barat barat barat

Presiden Trump juga mengungkapkan pada pengumumannya.
Bahwa Yerusalem kini dan harus terus menjadi tempat di mana warga Yahudi berdoa.

Dan umat muslim beribadah di masjid.

dan umat muslim beribadah di masjid al aqsa
Demikian tadi pernyataan pers dari Duta Besar Amerika Serikat untuk Indonesia di Bali Demokrasi Forum.
Kita kembali ke Mbak Desi. Bagaimana Mbak Desi menanggapi pernyataan Donovan tadi?
Saya rasa mencoba mencoba untuk meredamkan. Bahwa Trump menjamin tiga agama ini tetap bisa melakukan ibadah masing-masing.
Begini, karena kalau dari ini saya lihat juga Presiden Benjamin Netanyahu.
sebelumnya presiden netanyahu saya lihat juga presiden netanyahu
Israel itu mereka lebih bijak ya.
Tapi Presiden Benjamin Netanyahu itu sangat ditekan oleh sayap kanannya.
Sayap kanan ya yang semakin lama semakin agresif ini juga.
Ingin seluruh dari Yerusalem itu yang disebutnya Eternal City ya.
Menjadi cita citanya bahwa ini adalah milik mereka.
Jadi dia juga merespon terhadap tekanan tekanan dari politik.
Yang terjadi di sana.
Donald Trump ini mungkin karena dia lebih, ya saya lihat ini keputusan politik ya.
Bukan keputusan diplomasi karena sebenarnya tidak paham terhadap nuansa ya, nuance.
Dia itu kan orangnya kan hitam putih, ya, tidak paham bahwa ini sesuatu yang sangat kompleks.
Yang selama ini membuat perdamaian itu sangat-sangat kompleks di sana.
Karena di pihak Israel juga memiliki sayap kanan yang keras.
Sementara di pihak Palestina ekstrim karena dalam hal ini Hamas.
Yang sangat keras, saling-saling tidak ingin mengakui keberadaan.
Jadi misalnya salah satu yang istilahnya menjadi batu.
Yang tidak bisa dipindahkan sampai sekarang ini.
Karena tidak bisa hidup kalau misalnya ada Palestina di situ.
Sebaliknya tidak bisa hidup kalau tidak ada.
Nah, yang di tepi barat ini kan lebih ke Fatah ya istilahnya.
Tapi di dalam masing masing itu mereka juga tidak solid.
Karena ini mungkin sejarah ya dan lain sebagainya.
Dan di situ ada emosi, ada keterikatan.
Jadi bukan masalah politik juga, tapi masalah sejarah juga.
Dan ada penolakan ya.
Sehingga kalau dipaksakan untuk oleh sebab itu.
Keinginan untuk hidup bersama ini tidak bisa dilakukan.
Hanya dengan langkah Amerika Serikat yang selama ini dianggap lebih pro Israel.
Nah, ini kelihatannya kan timpang.
Seolah-olah ya ada yang mengatakan bahwa ini ada keinginan untuk membagi pizza.
Tapi bagaimana membagi duanya dengan adil?
Kalau yang dari pihak satunya pizzanya sedang dimakan.
Jadi situasinya itu tidak equal.
Padahal untuk ada perdamaian ya yang seimbang.
Itu kan harusnya dalam posisi yang sama.
Oke, dengan adanya tidak ada pembagian yang imbang begitu Mbak Desi.
Melihat Yerusalem ini kota yang begitu simbol ya. simbol
Kota perdamaian, simbol tiga agama, kota suci dan lain sebagainya.
Pasca Donald Trump kemudian mengrecognize bahwa.
Yerusalem adalah ibu kota Israel.
Anda melihat ini akan seperti apa, Mbak Desi?
Apakah kemudian nanti di wilayah Yerusalem akan lagi-lagi kita akan lihat perangka dan lain sebagainya?
Potensikah ini untuk kemudian menjadi akan lagi muncul perang di wilayah Timur Tengah?
Ya, sebenarnya jangan-jangan ya.
Ini justru yang sekarang ditakuti.
Dan responsnya kita lihat kan ada protes, ada demonstrasi di seluruh dunia.
Karena ini dianggap ya sesuatu yang tidak adil.
Tapi kalau yang saya harapkan dengan adanya ini.
Karena memang masalah perdamaian di khususnya di Israel Palestina ini.
Selama ini mungkin kurang diperhatikan karena ada masalah-masalah lain yang selama ini.
masalah masalah internal negara masalah kawasan
Masalah internal dan masalah kawasan dan belum lagi yang masalah ISIS dan masalah Irak.
Masalah Yemen, masalah Syria, masalah Libanon.
Itu kan macam-macam, belum lagi Arab.
Spring di Mesir sendiri kan mereka menghadapi seorang presiden yang mungkin juga tidak terlalu.
Karena kita ingatkan Anwar Sadat kan dulu sangat proaktif lah dalam hal ini.
Yang sekarang mungkin merasa tidak terlalu penting lah melihat apa yang terjadi di Israel dan Palestina ini.
Jadi ya mudah-mudahan ini membuat semua orang merasa bahwa penting masalah ini diselesaikan.
Dan dari kedua belah pihak untuk akhirnya ya kita harus duduk bersama.
Kalau tidak apa? Ya kalau tidak adalah perang. Apakah ini yang kita inginkan? Kalau tidak ya begini begitu.
Jadi mungkin akan ada eskalasi lah, motivasi untuk mencari perdamaian yang lebih permanen.
Lebih solusinya lebih jelas karena ini sudah 50 dekade ini sejak sebenarnya lebih lagi.
Ini sejak Inggris ya.
Keluar dari daerah itu, ini kan konflik yang sudah berkepanjangan.
Konflik yang begitu berkepanjangan dari tahun 1948 ini sudah seperti ini.
Mbak Desi terakhir, melihat tadi Mbak Desi katakan Trump ini orangnya hitam di atas putih.
Begitu tidak mengerti keadaan dan lain sebagainya. Kalau kita lihat dari kebijakan luar negerinya ya.
Sebenarnya dia tidak terlalu banyak memiliki kebijakan luar negeri. Yang penting berbeda.
Yang penting sehingga itu menjadi sorotan.
Dia kan America First, itulah yang menjadi slogannya.
Kalau tidak penting bagi Amerika, itu dia tidak peduli.
Nah, oleh sebab itu ini penting buat janji kampanyenya, ini penting bagi supporternya.
Ini penting untuk membuat relevansi bahwa dia memang seorang presiden yang tepat pada janjinya, dia efektif.
Penting bagi Amerika Serikat, tapi kemudian sangat berbahaya bagi internasional.
Oki sudah mulai akan sidang darurat, PBB juga demikian, kecaman juga terus datang.
kalau menurut mbak desi melihat dari segi itu itu sangat berbahaya bagi internasional oke sudah mulai akan sidang darurat pbb juga demikian kecaman juga terus datang

Ada orang yang di sekitarnya ya yang mengecam atau tidak mendukungnya, itu mungkin saja dia bisa menarik.
Tapi mungkin kalau dia kan suka nge-tweet ya. Siapa tahu nanti dia akan nge-tweet bahwa yang saya maksud.
Itu.
Yerusalem bagian mana atau begitu? Ya.
Dan perlu diingat, ini bukan berarti besok ada kedutaan besar Amerika Serikat di Yerusalem, itu tidak.
Karena ini kan memerlukan proses, ini memerlukan waktu.
Jadi sebenarnya dia hanya mengulang ya apa yang selama ini sudah menjadi bagian dari undang-undang di Amerika Serikat.
Yang selama ini memang ditunda-tunda, tidak bisa dilaksanakan dan tidak ingin dilaksanakan oleh presiden-presiden sebelumnya.
Karena akan melahirkan instabilitas di dunia dan khususnya di kawasan itu.
Tapi kelihatannya Donald Trump lebih keputusannya seperti katakan tadi lebih politis.
Tidak ada diplomasi diplomasinya selama ini.
Dan juga mungkin dia merasa bahwa ini waktunya.
Karena dia dengan negara Arab Saudi itu kelihatan sudah lebih cair hubungannya.
Mungkin dia menganggap bahwa itu resiko yang bisa dia ambil.
Tapi kita tidak tahu ya.
Namanya Donald Trump hari ini dia tidak bisa dipegang ya.
Apalagi dalam setiap kebijakan yang diambil ini seolah olah selalu melawan begitu ya.
Dan pasti dia ada tweetnya nanti untuk menjelaskan.
Kalau dia sudah lihat mungkin situasi dunia sudah begitu memanas.
Mungkin kritikan yang ditujukan kepada Semakin tajam.
Ya, siapa tahu dia. Kita akan lihat nanti, Mbak Desi.
Tapi tentu kita berharap tidak ada perang yang terjadi.
Karena lagi-lagi ini adalah kota yang penting bagi tiga agama.
Kota yang menjadi simbol perdamaian.
Tadi juga Mbak Desi sudah katakan.
Tentu kita berharap bagaimana nanti dunia akan merespon ini.
Dan juga kita tunggu langkah langkah negara negara lain untuk bisa mendukung ataupun mengambil peran ya.
Menjadikan ini sebagai concern utama begitu.
Ya, dan kita harapkan juga semua negara kan menahan diri ya.
Jangan sampai ini bereskalasi menjadi suatu kekerasan yang akhirnya kita semua yang rugi.
Kan kalau ada peperangan, ada konflik ya.
Siapa yang menginginkan itu kan?
Baik, terima kasih.
Mbak Desi Anwar sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia News.
Kita akan tunggu nanti bagaimana perkembangan terbaru terkait.
Selalu dibuat ya.
Tidak pernah ada kita hidup itu damai tanpa ada sesuatu yang terjadi.
Baik, terima kasih Mbak Desi.